Nama aku Arista Widya Maeswari, umur aku 15 tahun 8 bulan lebih.
Saat ini aku masih memperjuangkan untuk mendapatkan bangku sekolah negeri.
Tak kenal lelah dan pantang menyerah, Arista telah mencoba berbagai cara untuk mendapat bangku sekolah negeri di tingkat menengah atas.
Apa daya, segudang prestasi yang pernah diraih Arista nyatanya justru terbentur usia dalam sistem PPDB DKI Jakarta.
2020. Ya, alhamdulillah waktu itu aku menang FLS 2N tingkat nasional itu aku alhamdulillah mendapat juara harapan 1.
Terus dipanggil lagi untuk maju ke tingkat nasional juga di Piala Presiden itu di Cipanas.
Alhamdulillah dapat juara 3.
Terus abis itu ini yang paling aku senang sih, aku lolos seleksi Galeri Nasional.
Itu bisa pameran satu bulan waktu itu, benar-benar seneng banget karena kan lumayan susah ya kalau dapat untuk ke galeri nasional itu.
Aku punya hak untuk ke negeri, bukan aku doang sih, mungkin anak-anak lain tuh juga punya hak untuk sekolah negeri gitu.
Karena apa ya, sebelum kita pandemi ini, teman-teman aku tuh wali kelas.
Tempel gitu kain di pintu, tulis sekolah impian kamu di mana-mana mana.
Ternyata pandemik ini kan, tapi ya kita tetap berharap kami, aku sama teman-teman itu.
Tetap berharap untuk lanjut ke sekolah yang kita mau gitu.
Ternyata sistem PPDB 2020-nya itu memupuskan harapan kami.
Arista telah melalui 4 jalur pendaftaran.
Tahap pertama, mendaftar melalui jalur prestasi non-akademik.
Jalur afirmasi, jalur zonasi, hingga jalur prestasi akademik.
Satu-satunya harapan Arista kini hanyalah mengikuti jalur tahap akhir yang akan berlangsung pada 7 hingga 8 Juli mendatang.
Cita-cita Arista yang ingin duduk di bangku sekolah negeri ini bukan tak beralasan.
Ia ingin meringankan beban kakek dan neneknya agar tidak terbebani biaya pendidikan yang tinggi jika memilih sekolah swasta.
Misalnya aku nggak dapet sekolah negeri ya, aku mau.
Berhenti aja dulu setahun.
Nenek Arista mengaku akan mendukung keputusan cucunya dan memberikan semangat agar Arista tak berhenti berkarya di tengah keterbatasan.
Mau bilang kamu harus menerima ini susah.
Karena mereka sudah punya mimpi-mimpi yang tinggi.
Harusnya harus mereka bisa sekolah di sekolah negeri, akhirnya mereka tidak bisa.
Jadi saya tidak bisa menyampaikan apa.
Menyampaikan kamu harus bersabar.
Tapi kita sendiri merasa dia sebenarnya punya hak begitu.
Jadi nggak bisa saya mengatakan apa-apa ke mereka.
Kisah Arista hanyalah satu dari sekian calon peserta didik baru di DKI Jakarta yang belum mendapatkan tempat di sekolah negeri.
Cita-citanya cukup sederhana, hanya untuk bisa bersekolah dan melanjutkan pendidikan.
Vinanda Rahma, Gregorius Bayu, Jakarta.